Hujan lagi. Aduh, kasihan banget Raja. Oke, besok pagi kamu boleh kok masuk kerja di sini. Tapi ingat ya, datangnya pagi-pagi. Saya itu paling sebel kalau ngeliat pembantu yang malas-malesan. Saya kerja di sini jadi pembantu gitu. Kamu ke sini.
Akan makin jadi. Ah, iya Tante. Tapi masalahnya soal tes.
DNA gimana? Kamu gak usah khawatir. Diego sudah mengurus semuanya.
Tumben banget Raja nelfon.
Sekarang aku ada di taman.
Dekat rumah kamu.
Dan aku ingin ketemu sama kamu sekarang.
Tapi saya ini bukan Putri.
Jadi kalau misalkan mau cari Putri, jangan cari ke saya.
Terserah kamu anggap diri kamu siapa.
Yang penting aku mau ketemu sama kamu sekarang.
Dan aku akan tunggu kamu sampai kamu datang.
Mau ke mana?
Cuma mau keluar.
Sebentar doang kok.
Kamar aja. Lagian mau hujan juga kok.
Sorry Raja, aku gak bisa pergi. Kau pulang. Enggak, kamu gak bisa nunggu.
Gangguin aku.
kalian kalian bersama eh
dari tempat ini selalu setuju
aku gak bisa pergi
Hujan lagi. Aduh, kasihan banget.
Raja, pasti dia kehujanan.
Apa dia udah pergi ya?
Ya kalau nggak apa-apa.
Udah mendingan bilang deh.
Sebenarnya tadi Raja hubungin aku.
Dia ngajakin aku ketemuan di taman.
Lagi hujan kayak gini.
Nggak mungkin lah, dia pasti pulang.
Udah mendingan istirahat aja.
Tapi dia tuh bilang.
Kalau dia bakal.
Bakal nunggu sampai aku dateng.
Sekarang coba lu lihat deh.
Di luar tuh lagi hujan.
gak mungkin lah dia nungguin lo
Terus dia hujan-hujanan gitu?
Diego temenin Putri ke sana ya.
Putri pengen lihat.
Dia masih ada di sana.
Aku udah pergi.
Yaudah, tunggu bentar.
Payung.
Putri, pokoknya inget ya.
Lo jangan kepancing sama dia.
Apa yang dia lakuin itu cuma drama doang.
Ya supaya lo gak tega liat dia.
Ingat, jangan kepancing, oke?